Angelia Sandelilingan dan Putu Sandra Kusuma.
Dua anggota Bandung Philharmonic.
Memperkenalkan cello dan biola.
Keduanya menggambarkan musik seperti delman yang sangat istimewa.
Melalui musik bisa berjalan-jalan ke tempat yang tidak biasanya dijangkau.
Dalam tahap awal ini kita perkenalan kepada anak-anak.
Misalnya di Desa Ketapang di sini, di Soreang.
Supaya mereka menyadari irama musik.
Dan indahnya kebersamaan dari beberapa alat musik.
Yang tentu itu akan menjadi satu dasar.
Bagi pengembangan jiwa masyarakat dan anak-anak kecil ini.
Untuk menyadari adanya perbedaan itu suatu hal yang bagus, yang indah.
Dan kalau kita padu padankan.
Itu akan menjadi satu harmoni yang indah sekali di masyarakat ini.
Seperti orkestra yang terdiri dari berbagai-bagai alat musik. Ya.
Bandung Philharmonic sendiri sebenarnya masih sangat muda.
Baru berdiri Januari tahun lalu.
Namun mereka sudah menggelar 4 konser besar.
Dan menjadwalkan konser kelima April mendatang.
Sedang program seperti yang di Desa Katapang ini
Adalah yang kedua kalinya digelar Bandung Philharmonic.
Dalam kegiatan ini, beberapa lagu anak dan daerah turut dinyanyikan.
Lagu ini seperti naik delman.
Tak hanya itu.
Juga memberi kesempatan anak-anak untuk belajar memainkan selo dan biola.
Aku pengen itu main.
Pengen main alat musik.
Pengen belajar alat musik.
Selain senang, bahagia apa?
Kakak-kakak main musik ya.
Banget ya.
Pengelola perpustakaan mengapresiasi program ini.
Menurut mereka, kegiatan serupa ini jarang dilakukan di tempat ini.
Ini suatu hal yang positif ya, karena selama ini belum ada program yang seperti ini ya.
Di mana ada satu komunitas musik bernama Bandung Philharmonic yang datang ke desa kami untuk menghibur.
Dan bukan hanya menghibur dengan musik, tapi juga mengedukasi melalui musik.
Dan ini hal yang sangat langka terjadi di desa kami.
Bandung Philharmonic berharap program ini bisa memberi inspirasi pentingnya musik bagi anak-anak.
Zai Ul Haq.
Ya, harmoni dan keindahan itu biasanya lebih indah lagi ya kalau didasarkan pada perbedaan.
Nah, contohnya alat-alat musik, instrumen musik yang berbeda, ternyata bila disatukan bisa menghasilkan musik yang begitu indah.
Contohnya dari karya-karya musik yang dimainkan oleh Bandung Philharmonic.
Orchestra, orkes filharmoni pertama yang ada di Bandung ya.
Saat ini saya sedang berada di Bandung untuk bertemu dan mengenal lebih dalam lagi mengenai Bandung Philharmonic Orchestra.
Bersama pendirinya Airin Everin dan juga konduktor Bandung Philharmonic Orchestra Kevin Atmajaya.
Dan dua-duanya luar biasa, masih muda. Halo Irene.
Kevin, apa kabar?
Baik, terima kasih.
Luar biasa, karena biasanya kalau kita bicara mengenai Philharmonic Orchestra itu yang ada di benak saya tuh orang-orangnya udah mulai usianya tuh lanjut, matang.
Apalagi konduktor ya. Konduktor itu rambutnya putih ya dengan ininya ya, dengan dirijennya itu.
Ya, luar biasa, dua-duanya masih 29 tahun ya.
Airin, kita mulai dari Anda sebagai pendiri ya. Kalau tidak salah didirikan pada tahun 2006.
Tapi kan perjalanannya ke situ pasti cukup panjang. Mungkin kita mulai dari latar belakang ya Airin itu sendiri.
Lahir di keluarga yang memang suka musik atau memang sudah diarahkan? Karena setahu saya Airin juga seorang pemain pianis yang luar biasa.
Memang sudah diarahkan sih, Mbak Desi. Jadi keluarga saya itu adalah keluarga pendeta.
Saya kebetulan lahirnya di Surabaya sama dengan Kevin, bukan di Bandung.
Bukan Bandung ya?
Bukan. Tapi kita semua pindah ke Bandung. Lalu saya belajar piano dari usia 6 tahun dengan Pak Lendi Iswargia Sudarno.
Dan memang saya dulu nggak terlalu serius sebenarnya dalam bermusiknya karena banyak hobi dan banyak ngerjain hal-hal yang lain.
Namun ketika saya kuliah, waktu itu saya kuliah di Calvin College di Michigan, sebenarnya saya ambilnya dua, environmental science, teknik lingkungan, dan musik.
Musiknya itu pun karena disuruh oleh orang tua saya. Sayang katanya, investasi sudah dari usia 6 dibuang dengan segitu saja kalau misalnya nggak ambil musik.
Jadi saya ambil musik, lalu saya ketemu guru piano saya, itu orang Korea, dan dia passionate banget.
Dan dia bilang kalau kamu fokus di musik, kamu pasti bisa mengerjakan lebih banyak hal yang luar biasa.
Kalau saya nggak ketemu dia, saya nggak akan di musik sekarang.
Tapi mulai belajar main piano sejak umur berapa? Umur 6.
6 tahun itu ya, wah luar biasa.

Sampai saat ini masih terus bermain, terus perform.
Ya, syukurlah masih ada kesempatan untuk terus perform.
Dan orang tua pasti sangat bangga sekali karena cita-cita mereka sudah diwujudkan.
Tapi menyenangkan akhirnya. Senang bahwa terus menekuni musik.
Ada challenge-nya sih, ada tantangannya, banyak benturan juga.
Dan terutama sebenarnya limitnya itu adalah diri sendiri ya.
Kalau dari diri sendiri.
Kalau namanya bermusik itu kita harus sangat disiplin.
Walaupun kita sudah di level tertentu, tapi setiap hari kita harus melakukan hal-hal yang basic seperti latihan tangga nada, scale.
Itu tetap harus dilaksanakan setiap hari.
Setiap hari, minimal berapa jam atau?
Sebenarnya beberapa jam itu bukan pertanyaan yang tepat, tapi efektif atau enggak.
Dan Mbak Desi pasti mengerti soal efektivitas.
Bagaimana kita mengatur waktu ketika kita latihan.
Piano ini memang pilihan sendiri atau diarahkan oleh orang tua dan sempat belajar instrumen lain?
Diarahkan oleh orang tua.
Sempat juga belajar karena saya banyak gitu, nggak bisa diem juga orangnya.
Biola, klarinet, trombon, cello sempat pegang-pegang sebentar gitu.
Tapi akhirnya fokus di piano.
Iya, dan environmental studies-nya sampai saat ini masih digunakan ini dalam bagian dari karir. Go green aja.
Go green, jangan pakai plastik.
Kevin, bagaimana? Anda juga punya pengalaman yang mirip.
Diarahkan oleh orang tua karena ternyata Kevin juga seorang insinyur ya, engineer.
Punya perusahaan yang tidak ada hubungannya dengan musik ya.
Ya, memang saya lahir dari papa saya merupakan seorang kontraktor, insinyur.
Sedangkan mama saya merupakan guru piano.
Dan saya memang belajar musik, belajar piano sejak saya berumur mungkin juga sama seperti Airin ya.
5 atau 6 tahun saya juga mulai mengenal piano. Gitu.
Mungkin tapi sekitar usia SMP ya.
SMP saya mulai tertarik belajar instrumen lain, yaitu violin.
Dan waktu itu memang sangat jarang peminatnya violin ya.
Musik klasik sangat jarang. Saya belajar violin waktu itu dan saya memainkan violin itu sampai sekarang.
Jadi lebih suka violin ketimbang piano ya? Atau sama-sama?
Bukan seperti itu sebenarnya. Saya juga suka piano.
Cuman karena saya punya kakak juga seorang pemain piano.
Kemudian waktu itu kalau kita punya dua orang piano.
Kita main partnya akan sangat terbatas gitu.
Dan saya senang bermain musik bersama kakak saya gitu.
Jadi mungkin saya belajar violin, kita bisa main lebih banyak kesempatan untuk bermain bersama.
Dan sampai sekarang masih terus dipraktekkan ya?
Ya, of course, seperti kata Irene gitu, kita harus tetap keep latihan gitu ya, seperti.
Music itu sama seperti kayak olahraga gitu.
Terus menerus ya harus dipraktekkan ya.
Seperti otot-ototnya segala macam itu harus terus dilatih.
Kalau kita nggak latihan mungkin 2-3 hari itu sudah akan terasa bedanya gitu.
Karena akan ada sesuatu yang aneh gitu.
Sama seperti kalau kita berolahraga gitu.
Bedanya musik kita juga harus berpikir, berimajinasi.
Banyak sekali hal yang harus kita capai melalui musik ini.
Nah, tapi Anda punya karir yang di luar musik itu.
Anda sendiri melihat Kevin lebih sebagai musisi atau lebih sebagai insinyur?
Atau tidak ada mungkin tekanan.
atau ada tekanan dari orang tua
Wah, ini sayang punya talenta, punya bakat di musik.
Ya, saya cukup bersyukur ya.
Karena orang tua saya membebaskan saya untuk kamu mau berkarya apa, apa yang kamu suka, terserah kamu gitu ya.
Dan saya pun menjawab tantangan itu.
Karena saya juga tidak bisa memutuskan mana yang lebih saya sukai.
Karena saya sangat mencintai kedua-duanya ya.
Meskipun sebagai insinyur saya baru belajar ketika saya kuliah.
Tapi music ini saya belajar dari umur 6 tahun.
Yang sudah merupakan bagian yang tak terpisah dari hidup saya.
Jadi saya tidak bisa melepas keduanya.
Dan kenapa ya?
Dan kenapa harus melepas dua-duanya?
Kan kenapa kita harus memilih?
Selama kita bisa menjalankan kedua-duanya, kenapa tidak?
Nah, Irene, jadi backgroundnya juga lebih ke classical music ya.
Sama Kevin ya.
Jadi ini penting ya.
Karena ada kedisiplinan yang memang mau tidak mau harus terus menerus dijalankan.
Jadi bukan hanya sekedar hobi saja.
Nah, saya lihat ini.
Akhirnya ya, apa yang membuat Airin itu merasa perlu untuk mendirikan sebuah orkestra ini?
Dan perjalanan ke arah situ seperti apa sebenarnya?
Jadi saya kan kuliah di Calvin College di Michigan, lalu S2 di Texas.
Kembali ke Indonesia sekitar 5 tahun yang lalu.
Ketika saya kembali, saya pertama membuat grup musik itu Kaskad Trio.
Dengan saya kan pemain piano, dengan pemain biola dan pemain cello.
Kita keliling ke beberapa kota di Indonesia.
Lalu saya melihat ternyata banyak banget di Indonesia pemain yang sebenarnya sangat berpotensi gitu.
Tapi wadah untuk menampung pemain musik klasik itu hanya orkestra.
Dan orkestra hanya ada di Jakarta dan di Surabaya.
Cuma ada satu ya di Surabaya ya?
Yang maksudnya yang profesional dan yang rutin.
Di Jakarta ada beberapa, sedangkan saya kan tinggal di Bandung.
Jadi saya berpikir, kenapa di Bandung nggak ada?
Kota ketiga terbesar.

Dan kota pencinta seni ya.
Kalau kita lihat Bandung ini penjelmaan dari semua kreativitas dan kesenian.
Dibilang juga kota seni kan.
Jadi saya berpikir kenapa nggak ada gitu.
Jadi saya tahun 2015 sepanjang tahun itu saya menelpon beberapa rekan-rekan saya.
Yang mewakili beberapa komunitas musik yang berbeda di Bandung.
Lalu saya bilang, mau nggak nih, berani nggak kita bikin orkestra profesional di Bandung?
Oke, kata saya, apa pun yang terjadi harus jadi.
Terus saya menghubungi guru saya, Robert Nordling, itu dia tinggalnya di Chicago.
Ini guru yang waktu Irina.
Kuliah ya, betul.
Jadi masih ini ya, masih dekat ya hubungannya.
Lumayan, tapi sebenarnya aku email karena meminta dia untuk membantu kita gitu.
Jadi aku email, "Hi, how are you doing? Apa kabar?"
Masih ingat nggak sama saya waktu itu murid konduktor Anda?
Terus katanya masih ingat dong apa kabar.
terus kata saya kayaknya kita masih dekat
Mau bikin nih orkestra di Kota Bandung yang sebelumnya nggak ada orkestra.
Tapi banyak pemain yang berpotensi.
Sebelum saya bahkan selesai, dia bilang, "Saya mau bantu kamu."
Jadi dia terbang.
Dari Chicago dan ke Bandung.
Jadi berarti dia sangat impress ya waktu Airin belajar Ibu Adi ya.
Tapi juga dia passionate untuk mengajar juga.
Karena untuk membangun sebuah orkestra nggak cuman conduct aja.
Konduktor kan memimpinnya.
Tapi sebelum itu, di belakang itu kan ada audisi pemain.
Persiapan, kontrak pemain, manajemen, penggalangan dana masih banyak.
Dan itu dia bantu kita dari situ.
Dari nol dia kasih tahu kita cara-caranya bagaimana melakukannya.
Tapi apa yang membuat dia itu begitu tertarik datang sampai ini?
Saya yakin pasti biaya diri atas biaya sendiri ya untuk datang ke Indonesia.
Mencari dana di sana juga untuk membantu membiayai dia ke sini.
Apa kira kira yang membuat dia tertarik?
Apakah dia kenal?
Ya, mungkin karena hubungan, karena saya dulu muridnya itu.
Jadi dia percaya gitu, oke, kalau misalnya Irene bilang kalian akan berusaha sekuat tenaga.
Saya juga akan membantu kalian.
Tapi sebelumnya belum pernah ke Indonesia ya?
Jadi tidak ada bayangan sama sekali, apalagi Bandung itu seperti.
Sama sekali nggak ada.
Apa yang impresi yang pertama kali dia lakukan, dia katakan, "Irene, oke, ini first of all, ini yang harus kita lakukan." Your team.
Kamu butuh seseorang untuk manage personnel.
Kalau di Bandung Philharmonic itu adalah Sandra.
jadi kamu nggak usah ngurusin pilihan
kamu butuh personelnya
Misalnya kamu ngurusin keluar, cari dana atau yang lain.
Kamu butuh misalnya board atau yayasan.
Mereka akan menjadi advisor kamu untuk urusan hukum, urusan mencari dana, marketing.
Pokoknya cari orang yang nggak ngerti musik katanya.
Jadi mereka bisa memberitahu blind spotnya kamu di mana gitu.
Jadi bikin dulu tim yang solid.
Nah, syukurlah kita ketemu tim itu.
Tanpa mereka nggak mungkin deh kerja sendiri.
Kayaknya udah jadi gila.
Membentuk tim itu bagaimana?
Suka duka seberapa sulit dan.
Sulit sebenarnya, ada beberapa orang juga yang di awalnya menyatakan akan ikut lalu gugur bunga, wajar sih karena sulit ya.
Dan tantangannya sangat demanding gitu.
Tapi ketika kita udah cukup solid, kita sampai di satu titik di mana itu kayak udah kejebur gitu.
Jadi sudah terlambat.
Nah, ketika kita sudah sampai di titik itu, ya kita terus mencari jalan untuk go forward sih.
Tapi berapa awal awalnya itu jumlah orang yang akhirnya harus diaudisi?
Ini kan karena komposisi orkestra ada berapa?

Untuk mendapatkan the best yang 50.
Ini seberapa?

Dan itu kita buka open audition untuk seluruh Indonesia.
Januari 2016 itu audisinya.
Orang yang daftar dan dari itu sekitar 50 orang yang terpilih.
Jadi 1/3.
Itu yang melakukan audisi termasuk Robert Nordling ini yang
Dia sendiri yang mengaudisinya.
Ya, waktu itu ada 4 orang.
Robert Nordling, lalu dia bawa satu temannya yang juga co-artistic director, Michael Hall.
Lalu Dani Cherry yang waktu tahun lalu menjadi concert master, dan Mas Erik Awoy, pemain trompet dari Jakarta.
Apa apa saja yang mereka cari, yang mereka tanyakan?
Waktu itu audisinya blind audition.
Jadi mereka nggak bisa lihat pemainnya.
Ada sekat lalu.
Kayak The Voice jadi.
Betul, benar-benar kayak The Voice.
Mereka cuma menilai berdasarkan intonasi, contoh apakah fals atau enggak.
Lalu ritmisnya benar atau enggak.
Lalu kalau dalam sebuah orkestra itu ada posisi-posisi penting.
Jadi ada kalau mungkin seperti rakyat biasa lah gitu, pemain biasa.
Lalu ada prinsipal mungkin seperti wali kota gitu.
Lalu ada concertmaster, itu biasanya duduk paling ujung dari pemain biola.
Dan ada konduktor seperti presiden kayak gitu. Konduktor.
Ini presidennya.
Wow, ini paling sebenarnya paling terpenting ya.
Dan proses audisi ini berapa lama dan dibarengi dengan apa?
Diterima berdasarkan blind audition.
Apakah ada interview, ada.
Kan berarti harus commit ya.
Apalagi kalau mereka tinggalnya nggak di Bandung nih.
Nggak semua tinggal di Bandung, ya betul.
Jadi audisi itu lewat 3 hari berturut-turut selama 8 jam gitu setiap hari.
Dan setelah dipilih mereka harus tanda tangan kontrak.
Karena memang orkestra profesional, jadi kita bikin kontrak dan itu yang mengikat kita dan Mereka. Apa kontraknya?
Harus ada kalau memang jadwal untuk main perform.
Jadi dia harus menyisihkan tanggal-tanggal itu.
Terus dari jam latihan contohnya, ini salah satu yang baru sih yang tidak diterapkan orkes lain di Indonesia.
Karena itu di kontrak orkes lain ada di Amerika.
Itu kita pelajari sebelum kita terapkan ke sini. Terus.
Tidak mungkin telat ya nanti.
jadi tidak telat ya betul
Kalau konduktornya telat ini apa ya, dipotong berapa lagi?
Tapi Kevin, Anda sendiri kan dipilih ya melalui salah satu dari program kalau tidak salah yang dibangun oleh Robert Nobeling ya.
Untuk mencari bakat-bakat muda ya konduktor Indonesia.
Apa sebenarnya yang membuat Anda tertarik menjadi konduktor ini?
Apalagi Anda sebenarnya kan pemain musik juga.
Ya, kalau memang tanyakan seperti itu.
Memang saya sangat suka gitu menjadi konduktor.
Dan mungkin dari kecil ya, mama ibu saya pun bilang.
Kecil ngapain kamu seneng musik lalu kamu gerak-gerakin tangan seperti itu.
Mungkin dari kecil aku sudah senang menjadi konduktor.
Dan itu tanpa aku sadari terbawa sampai aku dewasa gitu.
Sampai akhirnya mungkin waktu aku pernah melakukan pendidikan lanjut di luar.
Aku mendapatkan kesempatan untuk belajar dengan beberapa guru yang sangat baik gitu.
Jadi ada ya teknik-teknik untuk melakukan conducting itu secara
Sangat banyak sekali.
Dan harus melakukan itu mungkin kalau nggak ada orkestranya saya harus melihat kaca.
Saya harus melihat kaca, melihat saya sendiri, melihat tangan.
Nggak ngapa-ngapain gitu.
Sambil gini gerak-gerak terus.
Jadi setiap gerakan itu ada maknanya ya.
Mungkin kita orang awam melihat ini apa ya?
Waktu gerakannya luwes, gerakannya gini, itu ada semua.
Gerakannya besar, gerakannya kecil, itu ada maksudnya semua.
bisa dikatakan peran konduktor ini tampak adanya konduktor

Tidak akan bisa ada yang namanya harmoni dan orkestra itu sendiri ya.
Jadi penting ya.
Ya, konduktor itu sangat penting. Gitu.
Tapi tujuannya konduktor ini bukan hanya memimpin sebenarnya.
Presiden itu tidak hanya memimpin, tapi dia juga untuk serve rakyatnya gitu.
Kita konduktor ini juga serve rakyatnya.
Itu bagaimana.
Berbagai apa, pemain-pemainnya semuanya top semua.
Tapi bagaimana cara menyatukan mereka semua?
Bagaimana untuk mengeluarkan musikalitasnya menjadi sangat baik gitu.
Jadi tugasnya saya untuk gimana caranya membuat mereka lebih confident.
Atau gimana caranya untuk mereka lebih bersatu untuk bermain lebih bagus dan lain-lain gitu.
Gimana saya bisa memberikan impact kepada orkestra saya.
Berapa lama untuk belajar sehingga ini ada sertifikatnya nggak kalau menjadi kendang?

Nilai menunjukkan bahwa sudah qualified, sudah siap untuk memimpin.
Sebenarnya konduktor berbeda ya dengan musician-musician lain ya.
Musician lain mungkin ada tahap-tahap yang harus mereka.
Konduktornya sebenarnya juga ada gitu.
Cuman konduktor lebih ke pengalamannya gitu ya.
Jadi mungkin semakin dia senior, dia semakin sering memimpin orkestra.
Itu akan terlihat semakin kematangannya seperti itu.
Gimana dia akan, karena konduktor itu tidak hanya untuk membawa perubahan dalam musikalitas.
tapi juga secara konduktor itu juga seperti itu
konduktor itu juga seperti itu

konduktor itu juga seperti itu
konduktor itu juga seperti itu
Gimana cara kamu menghadapi pemain, bagaimana menghadapi pemain yang egois, atau gimana meredakan situasi latihan yang tegang atau gimana.
Itu konduktor harus bisa mengatasi itu semua.
Jadi pengalaman itu bagi konduktor itu merupakan hal yang sangat penting.

Tapi sebelum menjadi konduktor untuk Bandung Philharmonic ini sudah berapa tahun memiliki pengalamannya?
Sudah mulai belajar conduct dari 2012 ya.

2012, 2013. Jadi lumayan 4 tahun ya.
Ya, sekitar 4 tahun.
Tapi sudah pernah memimpin orkes sebelumnya di
Memimpin tapi di Surabaya.
Ada orkes sendiri yang dengan jumlah sebanyak.
Ya mungkin, tapi tidak tampil sesering Bandung Philharmonic gitu.
Bayern Munich lebih rutin, lebih ya standarnya lebih tinggi dan lain-lain.
Nah, waktu itu apa yang dicari oleh konduktor Bandung Philharmonic itu, Robert?
Apa yang akhirnya dia memutuskan?
Wah, Kevin sama.
Ada kalau tidak salah dua lagi kan yang dipilih.
Ya, waktu itu memang saya melihat dari internet ya.
Wah, ada salah satu konduktor yang sangat baik yang bertaraf internasional.
Saya tentu tidak akan menyia-nyiakan kesempatan ini untuk belajar dari dia, menambah.
Seperti yang saya bilang ya, pengalaman itu sangat penting bagi konduktor.
Dan saya tidak akan menyia-nyiakan kesempatan untuk mengambil pengalaman dari dia.
Dan karena itu saya
Mencoba aplikasi, kemudian saya mengirimkan video saya conducting gimana, body movement saya.
Kemudian saya kirimkan juga CV saya pernah belajar di mana, master class apa saja yang saya ambil.
Surat rekomendasi dan banyak hal lain saya kirim.
Dari siapa surat rekomendasi?
Tentu saya minta dari guru saya waktu saya belajar di luar. Kemudian juga saya minta salah satu teman saya yang pernah menjadi concertmaster dalam konser yang saya conduct. Gitu.
Apalagi untuk membuat Bandung Philharmonic ini jauh lebih brandnya itu lebih melejit lah, lebih terkenal.
Di dalam Kota Bandung dan di komunitasnya. Saya melakukan programming.
Jadi bukan pemilihan lagu kalau itu dilakukan oleh Robert, tapi program-program apa aja yang akan kita jalankan tahun ini.
Contohnya kita akan melaksanakan berapa konser dalam tahun ini. Kita akan melaksanakan program conducting fellowship.
Program edukasi kita ada yang ke kampung, ada yang untuk anak-anak autis khusus, lalu kita ada juga chamber music atau musik kamar.
Jadi untuk 2 sampai 8 orang pemusik kita juga ada program itu. Nah.
Tanggalnya di mana aja, tanggalnya kapan saja, di mana saja, siapa aja yang akan bermain gitu.
Itu jadi saya yang lakukan. Terus terutama dan paling penting penggalangan dana.
Penggal. Nah ini ya, ini pasti tidak murah dan tidak.
Dan tidak mudah.
Apalagi tadi disebut kalau telat sedikit dipotong fee-nya. Ini kira-kira awal-awalnya dari mana dana itu?
Apakah mau tidak mau?
Oh iya, udah.
Orang tua mungkin bantu.
Oh ya, itu sudah pasti. Saya bisa bilang semua konduktor pun mungkin melakukan itu ya di awalnya.
Ya, Kocek sendiri, siapa lagi gitu kan. Orang tua, orang-orang yang terdekat, banyak jemaat dari gereja ini GKI Anugerah pun membantu gitu.
Mungkin karena merasa dekat secara emosional gitu dengan keluarga saya.
Awalnya sih lingkaran dalam itu gitu, karena tentu yang belum kenal mungkin merasa kenapa minta-minta uang untuk musik.
Belum semua orang mengerti bahwa musik itu non profit, sangat membutuhkan uang, tapi menghasilkan uang untuk sekitar-sekitarnya, untuk hotel, untuk restoran seperti itu gitu.
Tapi ngomong-ngomong sampai berdiri itu dan melakukan pertunjukan yang untuk pertamanya itu berapa dana yang habis dan dibutuhkan?
Sekitar satu konser itu biasanya 300 sampai 400 juta. Tapi itu standar banget. Kalau misalnya orkes di Jakarta mungkin 800 juta 1 M.
Jadi memang segitu gitu harganya, bukan itu sesuatu yang mahal atau sesuatu yang murah, ya memang segitu dana yang dibutuhkannya.
Nah, terus supaya sustainable kan tidak bisa dong terus menerus harus minta orang tua dan teman-teman dan lain.
Berbagai instansi lain, instansi dan korporat swasta yang ya mungkin kira-kira punya kepentingan untuk.
Selama ini seberapa sulit untuk mendapatkan sponsorship itu?
Waktu tahun lalu 2016 itu sangat sulit, sampai kita stres dan kita takut dan deg-degan.
Tapi ada cara selalu dibukakan. Where there is a will, there is a way. Itu benar-benar terjadi.
Sampai suatu saat kita pernah mendapat grant yang sebesar 500 juta sekaligus untuk satu konser kita ditutupi ya.
Jadi benar-benar jalan tuh dibukakan ketika kita tidak pernah putus asa.
Tapi rata-rata anggota dari orkesnya itu sendiri mereka punya ini karir sendiri atau profesi masing-masing.
Jadi tidak terlalu mengandalkan masukan mereka dari Dari Bandung Philharmonic. Bandung Philharmonic.
Ngomong-ngomong dukungan pemerintah daerah khususnya seperti apa?
Paling tidak untuk supaya nama Bandung Philharmonic ini.
Mereka mendukung seperti datang ke konsernya, lalu lewat sosmed di-upload.
Pak Wali waktu September lalu datang dan dia juga upload di Instagramnya.
Lalu Ibu Neti waktu Januari kemarin dia pun hadir.
Dari gedung fasilitas kami juga mengharapkan dukungan itu.
Selain dari itu mungkin mempermudah channel-channel yang lain. Kami sih sangat mengharapkan.
Nah, untuk 2017 ini kan sudah ada programnya keluar ya, minimal berapa, 4 5 kali performance kalau tidak?
Untuk orkestra besarnya 3 kali. Sudah berlalu 2 minggu. Sudah berlalu Januari tanggal 14.
Berikutnya April tanggal 30 dan September tanggal
Dan kira-kira jalan ke sana sudah oke ya, potential sponsornya.
Tapi headaches ya, challenge atau tantangan yang paling terbesar ya untuk mengurus Bandung Philharmonic.
Ini yang mungkin tidak terpikirkan sebelumnya, Airin, apa apa saja?
Untungnya kita bagi-bagi tugas.
Contohnya mungkin tantangan yang berat berikutnya adalah mengurus pemain.
Jadi kita punya suatu visi, kita ingin menjadi regional orkestra.
Itu artinya orkestra yang berperan bukan cuma di Indonesia tapi di Asia Tenggara.
Nah, untuk melakukan itu berarti kita harus lihat saingan kita.
Nah, gimana kita bisa ngejar sampai ke tingkat itu?
Berarti kan kita harus equip pemain kita.
Apakah dengan skill mereka, dengan alat mereka.
Januari yang lalu kita kedatangan pemain tamu Leila Zamora dari San Diego Symphony.
Dia bawa bow baru, bawa senar baru, bawa equipment-equipment untuk pemusik yang mungkin di sini tuh susah didapatkan dan sangat mahal.
Hal-hal kecil seperti itu pun perlu kita pikirkan. Gitu.
Kevin, Anda sebagai presiden dan dirijen dari orkestra ini, kita masih dalam tahap ini ya, fellowship itu.
Apa yang merupakan tantangan yang terbesar?
Tadi kan disebut mungkin musisi yang egois dan lain sebagainya.
Tapi contoh-contoh yang bisa diberikan dan bagaimana menanganinya.
Karena ini kan instrumennya kan semua berbeda-beda gitu. Dan harus punya ini.
Sebagai konduktor.
Sebagai konduktor memang challenge-nya banyak sekali ya.
Seperti yang tadi saya sebutkan, menghadapi playernya itu bagaimana.
Itu sering selama.
Oh, sering sekali gitu.
Apalagi tidak hanya di Bandung ya.
Maksudnya.
Pengalaman saya yang lain ya.
Bagaimana pemainnya itu mungkin lebih senior daripada saya mungkin ya.
Sudah berumur 40 tahun atau gimana yang merasa lebih senior daripada saya.
Siapa Anda berani memimpin saya?
Seperti itulah istilahnya.
Itu bagaimana kita berbicaranya.
Jangan sampai menyakiti hati dia.
Tapi gimana caranya supaya dia juga mau mengerti, mau mengikuti juga apa yang harus dilakukan.
Supaya suasana latihan juga menjadi kondusif.
Supaya lebih enak.
Harmoninya juga lebih bagus seperti
Nah, komposisi dari pemain Bandung Philharmonic ini relatif muda-muda usianya atau ada juga yang memang?
Relatif muda ya.
Mereka sangat profesional dan I think the standard itu cukup tinggi untuk mereka semua.
Kalau saya boleh bilang itu karena generasi yang atas sudah punya pekerjaan yang cukup mantap, mungkin di Jakarta atau di Surabaya, di tempat lain.
Sehingga ketika kita buka audisi memang yang perlu pekerjaan ya yang seumuran saya ke bawah.
Jadi kebanyakan usianya seperti itu.
Apalagi yang terberat kalau dari segi teknisnya atau dalam pelaksanaannya?
Mungkin kalau dari segi musikalitas, bagaimana caranya mempersiapkan itu sendiri.
Komposisinya begitu banyak, kemudian banyak sekali pemainnya.
Gimana caranya kita untuk memimpin.
Begitu banyak pemain, apalagi dalam Bandung Philharmonic ini sometimes itu ada alat musik tradisional.
Iya, apalagi di Bandung kan banyak sekali.
Ada alat musik tradisional yang saya pun meskipun saya musician, saya juga kurang familiar dengan alat musik Indonesia ini.
Sehingga saya belajar banyak dalam itu sebagai konduktor, gimana ya alat musiknya seperti ini.
Bagaimana, apa yang harus saya lakukan untuk supaya blend ya, untuk dipadukan antara alat musik tradisional dengan alat musik orkestra ini.
Karena itu tantangannya besar sekali ya.
Dan kemarin Januari begitu bagus ya, harmoninya yang dihasilkan.
Luar biasa, saya sempat lihat itu merinding ya.
Ini betul-betul kualitasnya kualitas internasional dan ini juga mungkin karena pengaruh dari gurunya Airin, memang ini sudah kelas standar internasional.
Dan kalau audisinya juga seperti ini.
Telinganya juga pasti sudah standarnya lebih tinggi.
Nah, dari segi repertoire ya, pemilihan.
Musik yang di perform atau dimainkan oleh Philharmonic ini, siapa yang menentukan, Arin, dan seberapa besar pengaruh dari konduktornya itu sendiri?
Hampir semua dia yang tentukan, tapi kita memberi masukan.
Jadi misalnya kita mau karya Indonesianya mau request dari komposer yang mana.
Nah, itu nanti kita yang cari gitu. Lalu kita yang mengenalkan.
Jadi berapa persen yang karya klasik dan berapa persen karya Indonesia?
Apalagi kan sejauh mana dia pemahamannya terhadap karya karya nasional.
Nah, karya-karya lokal atau karya nasional itu kita biasanya mempremierkan itu.
Jadi itu karya baru yang kita request dari komponisnya untuk bikin, diperdanakan saat konser itu.
Jadi biasanya Robert selalu email-emailan dengan komposernya.
Dan dia research dan dia tanya, "Bapak di sini mau seperti apa?"
Ya, pakai bahasa Inggris.
Lalu ketika latihannya komposernya kita undang untuk hadir.
Contohnya waktu Januari yang lalu karya Borobudur oleh Budi Ngurah.
Pak Budinya hadir selalu setiap kali mereka melatih itu.
Dan dia selalu tanpa sungkan dia selalu bertanya ke Pak Budi.
Ini yang Bapak inginkan, Bapak mau seperti apa?
Jadi selalu seperti itu.
Tapi ke depannya akan terus menerus ini. Ini kan.
Sekarang sudah ada istilahnya regenerasi ya ke konduktor yang baru.
Nanti Robert ini akan terus menerus di situ.
Atau nanti pindah inilah?
Suatu saat pasti kita harus bisa menghasilkan konduktor dari Indonesia yang.
Kalau choir sudah sangat banyak dan sangat hebat sekali dari Indonesia.
Kalau orkestra belum, dan suatu saat kita pasti harus menghasilkan itu.
Apa yang sebenarnya ingin membedakan ya Bandung Philharmonic Orchestra ini?
Misalnya dengan orkestra orkestra lain khususnya yang di Indonesia.
Tadi kan di Jakarta kan juga ada, di Surabaya ada.
Ingin memiliki keunikan sendiri, keciri khasan sendiri.
Irene yang Anda ingin masukkanlah ke dalam jiwa dari.
Yang pertama sih kita selalu memainkan karya lokal itu.
Dan kita selalu memperdanakan istilahnya.
Jadi itu menstimulasi komposer muda Indonesia untuk menulis karya dan menulis karya-karya yang serius.
Untuk September pun kita ada kompetisi komponis Indonesia.
Jadi itu untuk semua komponis yang di bawah usia 30 tahun.
Jadi kan kita menstimulasi seperti itu.
Nah, itu feedbacknya seperti apa? Banyak yang
Banyak banget di Facebook kayaknya dalam sehari langsung 70.
Tapi maksudnya itu kan khusus banget kan, sempit komponis orkestra.
Dan langsung di share-share banyak.
Jadi sepertinya sih lumayan.
Ada ketertarikan untuk itu.
Selain itu kita juga berkolaborasi dengan alat-alat lokal ya.
Seperti yang waktu September dengan angklung.
Itu angklungnya kita harus buat khusus.
Karena angklung biasa tidak bisa ikut seteman alat-alat.
Kalau angklung cuma main sama angklung lagi nggak masalah.
Tapi kalau sudah main dengan alat-alat ini harus dibuat khusus biar stemannya bisa nggak fals gitu.
Itu kita khusus minta dari Pak Handiman.
Pembuat angklung terkenal di Bandung.
Lalu gamelan yang waktu untuk Borobudur itu kita sengaja datangkan dari Yogyakarta.
Nggak bisa pakai gamelan yang ada di Bandung.
Karena waktu itu Pak Budi menulis khusus untuk gamelan itu.
Jadi hanya bisa pakai set alat itu gitu.
Jadi berarti harus betul-betul sensitif ya telinganya.
Ini bagaimana? Ini perlu dilatih. Apa yang diajarkan oleh Robert Nordling kepada Anda, apalagi sekarang sebagai fellow?
Saya sangat bersyukur karena sebelum saya menjadi konduktor, saya adalah pemain instrumen.
Dalam hal ini pemain violin.
Di mana saya sudah cukup terlatih untuk mengetahui intonasi yang benar itu seperti apa.
Sehingga dalam sebagai konduktor, perkembangan saya sebagai konduktor ini saya tidak menemukan kendala yang cukup berarti dalam hal itu.
Tapi apa aspek-aspek yang masih harus dikembangkan dan apa yang ditularkan oleh Robert Nordling kepada?
Banyak sekali.
Saya mendapatkan mungkin bagaimana gerakan tangannya.
Apakah tangannya tidak perlu di atas terus?
Bagaimana sometimes tangan di bawah atau gimana, gimana cara menyalurkan kekuatannya atau gimana.
Soalnya kan waktu kita memimpin orkestra, kita tidak dapat berbicara.
Kita berbicara melalui tangan kita.
Coba mungkin bisa diberikan contoh makna-maknanya kan kalau.
Kita melihatnya hanya ya gerakan-gerakan yang misterius, tapi ternyata semua pemain itu.
Melihat, mengikuti dan akhirnya mampu menerjemahkan apa yang disampaikan.
Misalnya seperti ini kan kita kondaknya dengan sangat melambai gini, berarti alunannya itu sangat melambai-lambai.
Istilahnya seperti itu. Atau misalnya kita ini berarti kayak march gitu. Det, det, det, det, nah, gitu.
Jadi istilahnya gerakan tangan itu perlu. Atau misalnya tangannya gerakannya kecil menjadi besar, apakah menjadi tambah keras atau gimana.
Misalnya kalau musik klasik kan Anda sudah terbiasa lah dengan background.
Tapi sekarang dengan adanya apalagi musik yang berbasis lokal dengan agak sedikit berbeda instrumennya dan nadanya, itu harus menciptakan gerakan gerakan tangan yang baru atau bagaimana?
Karena kan dari segi emosi ekspresinya musik tradisional lokal kan sangat berbeda ya kalau kita.
Ya, betul. Memang ini merupakan challenge tersendiri bagi setiap konduktor ya, apalagi khususnya untuk instrumen yang baru.
Tentu gerakannya mungkin ada yang sesuatu yang baru, namun make sure hal hal yang pasti bagaimana pemain itu mengenal gerakan kita.
Nah, ini bagaimana? Biasanya orang yang main di orkestra musik itu kan sudah biasa. Tapi kalau yang pemain angklung atau gamelan.
Harus menjelaskan terlebih dahulu sebelum latihan. Mungkin 30 menit sebelum rehearsal tutti semuanya, kita harus menjelaskan. Nanti kalau saya gerakannya seperti ini, saya ingin suara seperti ini.
Kalau gini seperti ini.
Dan mereka akan menangkap, coba gini, gini, gini. Kemudian kita mainkan bersama, saya beri tanda ke dia seperti ini.
Nah, dia akan masuk sehingga blend. Seperti itu.
Mungkin harus dijelaskan lebih awal, kita ciptakan gerakan seperti apa yang membuat mereka akan mengerti apa yang kita inginkan atau apa yang komposernya inginkan.
Jangan sampai nanti angklungnya masuknya wah salah kecepatan atau terlambat dan lain sebagainya.
Itu biasanya untuk menyiapkan satu concert ya.
Satu konser biasanya isi repertuarnya berapa jumlah?
Kalau untuk konser orkestra itu biasanya durasinya sekitar 2 jam dengan intermission atau istirahat di tengah, dan ada sekitar tergantung durasi karyanya juga. Kalau satu simfoni yang panjang itu habis 1 jam.
Yes, jadi 1 jam hanya satu karya. Kalau yang pendek-pendek, kalau untuk orkes simfoni itu biasanya sekitar 8 sampai 10 menit.
Nah, itu membutuhkan rehearsal berapa lama untuk?
Siap perform rata-rata?
Kalau untuk Bandung mungkin sekitar 4 hari ya.
Tapi jadi sudah familiar kan dengan.
Itu tanggung jawab masing-masing pemain.
Setiap orkestra berbeda, tergantung daripada standar pemainnya.
Nah, itu.
Mungkin kalau pemain yang kurang profesional kita harus melatihnya berminggu, minggu, minggu, minggu.
Nah, kalau ini Bandung, karena Bandung sudah cukup, pemainnya standarnya cukup tinggi, mungkin 4 hari kita sudah cukup.
Dan musik yang akan dimainkan sudah diberitahu jauh-jauh hari.
Jadi ada librarian atau pustakawan daripada sebuah orkestra, itu tugasnya dia.
Jadi dia terima satu gepok part dari konduktor.
Lalu konduktor biasanya sudah tulis dia ingin di sini, gini, sini, sini, seperti ini.
Nah, librarian memberikan kepada itu tadi concert master, tolong dibuat, itu namanya bowing.
Jadi apakah mau up bow atau down bow.
Mau diputus atau mau disambung, itu tugas concertmaster.
Dari situ dia menyampaikan ke prinsipal-prinsipal yang lain.
Dari situ baru ke pemain yang lain.
Dan ini semua harus terjadi minimal sebulan sebelum konser.
Dan biasanya kalau memang mereka pemain profesional sudah tahu ya apa yang perlu dilakukan, apa yang perlu disiapkan.
Nah, selama ini tidak ada masalah dengan kekompakan tim yang dibangun?
Ada aja.
Atau ada yang tiba-tiba wah udah nggak bisa ikut lagi, ada keluar masuk dan lain sebagainya.
Pasti ada aja sih.
Soalnya kan mungkin apa yang kita harapkan, visi misi kita, keputusan-keputusan yang kita ambil mungkin tidak sesuai dengan apa yang mereka harapkan.
Jadi ada saja.
Tapi nggak masalah.
Maksudnya secara pribadi kita tetap fine hubungannya.
Tapi kita mengerti ya, mereka mungkin ini bukan orkes untuk mereka.
Jadi sampai saat ini audisi audisi masih dilakukan ya untuk mengganti.
Ada reaudisi, lalu ada evaluasi juga.
Waktu November tahun lalu kita ada audisi kedua.
Ikut evaluasi juga biasanya kalau di.
Termasuk mengevaluasi performance dari konduktornya.
Tentu saya juga membutuhkan evaluasi pastinya.
Gimana kekurangan saya.
Itu sesuatu yang wajib saya kira untuk semuanya.
Karena tidak ada yang sempurna kan.
Tetap kita harus evaluasi diri kita sendiri kekurangan apa supaya menjadi yang lebih baik.
Selalu bisa memperbaiki diri.
So far sejauh ini Robert Nordling sendiri dia happy atau apa biasanya inputnya?
Pernah dia mungkin mengatakan bukan begini maksudnya.
Pernah kita semua dimarahi.
Terutama kalau misalnya telat.
Jadi misalnya kalau latihan itu harusnya jam 1.
Berarti sejam sebelum jam 1 kursi, stand, partitur semua harus sudah di tempat.
Sehingga pemain bisa datang 30 menit sebelum jam 1, mereka bisa warm up segala macam.
Jam 1 itu dia tank, dia berdiri, latihan mulai.
Kalau misalnya masalah waktu kan dia dari.
US juga.
Masalah waktu itu kita paling sering kena lah.
Tapi dari situ kita belajar untuk mendisiplinkan bukan cuma pemain tapi juga stage crew.
Saya lihat ini baru satu tahun tapi feedbacknya sudah cukup bagus.
Ya, ini apa sendiri Anda yang alami selama satu tahun ini?
Kita sih kita sangat ya, sangat excited. Excited orang
Kita sangat senang karena diterima dengan cukup baik oleh masyarakat kita.
Kalau misalnya Orkes Bandung Philharmonic ini tidak menjadi sesuatu yang dicintai masyarakat.
Itu pasti nggak akan bertahan lama.
Karena kita butuh dukungan dana.
Terus kita butuh orang-orang yang datang ke konsernya.
Kita butuh orang-orang yang ajak temennya datang ke konsernya.
Jadi itu terus menerus, dan kalau kita tidak dicintai oleh masyarakat kita pasti tenggelam gitu.
Untungnya sepertinya lumayan.
Untuk tahun 2017 ini sudah dapat bayangan kira-kira dari segi pendanaan.
Dan ini kan jualan tiket juga kan, banyak yang berminat.
Biasanya kalau kita jual tiket itu pasti habis.
Rata-rata satu tiket itu berapa?
Kita ada tiga seating yang berbeda.
jadi kalau yang reguler itu seratus
Itu 150.
Premium 200 dan VIP 500.
Tapi biasanya VIP untuk para donatur.
Tapi semua orkestra di dunia nggak ada yang profit dari jualan tiket.
Itu mungkin hanya menutupi 10 sampai 15%.
Dari kebutuhan dana sebuah orkestra.
Itu wajar kok.
Dan ini untuk ke depan ya.
Kevin dan Irene.
Akan terus menerus.
Menjadi bagian dari Bandung Philharmonic ini.
Ini sudah merupakan ya bagian dari jalan hidup itu.
Ya, kalau bisa.
Saya program dia satu tahun.
Satu tahun ya.
Gitu dia dikontrak satu.
Tahun ya. Jadi nggak bisa ke mana-mana.
Minat terhadap musik, khususnya musik klasik ini kan rata-rata.
Anda sendiri kan anak sebagai millennial generation ya.
Ini ada kelihatan meningkat itu.
biasanya kan kalau orang menurut saya
Aduh, kayaknya berat gitu ya.
Kalau mendengarkan musik klasik.
Kalau saya boleh bilang kalau di Bandung ya.
Pemetaannya malah lebih banyak pendengarnya anak muda.
Daripada generasi yang sebelumnya.
Mungkin ada hubungan dengan musik klasik masuk ke Indonesia nya tahun berapa?
Ada hubungan dengan itu.
Tapi secara garis besar anak muda sangat antusias.
Tapi kan yang punya dana bukan mereka.
Yang punya dana kan orang tua mereka.
Atau orang-orang generasi atas.
Jadi itu PR saya.
Menunjukkan kepada mereka bahwa ini berguna untuk masyarakat kita.
Harusnya memang ini musik kan merupakan bagian dari pendidikan dari kecil.
Bukan karena mungkin lebih ke dorongan orang tua.
Tapi memang harusnya disediakan secara.
Ini saya sekarang mau lebih ke ini ya, dampak dari pentingnya.
Sebenarnya kehadiran musik di masyarakat itu sendiri.
Dan kenapa penting saya rasa juga untuk meningkatkan apresiasi terhadap musik.
Anda sendiri dengan dari keluarga musisi ini.
Bukan keluarga musisi sih.
Saya aja yang promosi ke.
Tapi di mana apresiasi terhadap musik itu?
Penting ya dalam pendidikan dan pembentukan karakter.
Kalau pengalaman saya dari kecil, contoh satu hal yang paling nyata adalah disiplin.
Kita harus latihan setiap hari, kita dilatih disiplin.
Yang kedua, kita dilatih untuk mendengarkan.
Nggak semua orang bisa mendengarkan, ya kan?
Selain daripada kita dilatih untuk mendengarkan.
Kita dilatih kadang-kadang harus back off.
Saya sebagai pemain piano harus mendukung.
Tapi kadang-kadang solonya ada di saya.
Saya harus berani mengambil spotlight itu ketika memang datang ke saya.
Dan yang lain harus mendukung.
Nah, itu kan hal-hal yang kita bisa terapkan.
Di dalam komunitas kita.
Ada saatnya untuk maju dan ada saatnya untuk mundur.
Selain daripada itu juga kita tuh dilatih untuk emosinya gitu kan.
Lebih sensitif, lebih peka.
Dan yang terpenting bagi saya itu orkestra itu seperti yang Mbak Desi tadi katakan di pembukaan.
Sebuah simbol dari harmoni antara orang-orang yang sangat berbeda sekali.
Memainkan alat-alat menghasilkan bunyi yang sangat berbeda.
Namun itu semua menjadi sesuatu yang indah.
Dan kalau kita mendengarkan musik itu pasti perasaan kita juga semua sensitif.
Perasaan yang kehalusan dan kita ingin berdamai.
Itu tiba-tiba kan keluar kan ya.
Sehingga penting.
Bahasa universal kalau saya lihat musik itu.
Kevin, bagaimana musik dalam kehidupan Anda menentukan mungkin kepribadian atau karakter atau?
Musik memang baik kita mendengarkan maupun memainkan musik ya.
Itu impact-nya terhadap diri kita semua itu sebenarnya sangat besar ya.
Memberi warna, begitu warna yang begitu hidup pada kita ya.
Contoh yang paling nyata itu banyak sekali research.
Bagaimana waktu ibu masih mengandung anak.
Kenapa kok didengarkan musik-musik klasik?
Itu karena music itu sendiri menstimulasi anak dalam janinnya si ibu.
Untuk bisa menjadi tumbuh menjadi janin yang lebih baik.
Itu hanya janin padahal.
Dampaknya sangat positif terhadap pertumbuhan.
Otak. Positif.
Itu banyak sekali penelitian yang sudah membuktikan hal itu.
Jadi memang musik klasis ini memang banyak sekali dampaknya, dampak positifnya bagi masyarakat.
Salah satu dari program tadi yang dilakukan oleh Airin itu adalah melakukan yang CSR-nya.
Istilahnya mengajarkan musik.
Ini apa apa saja yang sudah dilakukan dan kenapa penting ini, Irene?
Penting karena seperti kata Mbak Desi tadi.
Kita harus
Menjadi sesuatu yang berguna buat masyarakat kita.
Dan kita melakukan itu paling nyata adalah lewat program edukasi kita.
Ada salah satu programnya itu.
Michael Hall, yaitu Direktur Program Edukasi Bandung Philharmonic.
Dia keliling ke beberapa sekolah di Bandung yang memang punya orkestra.
Jadi ada SMP atau SMA atau kadang-kadang SD.
Dan kita memberikan workshop orkestra secara gratis.
Itu salah satu yang paling nyata gitu ya.
Mungkin langsung berkenaan dengan orkestra.
Lalu ada juga kita punya kerjasama dengan salah satu kampung di Bandung Selatan.
Itu teman saya punya perpustakaan di sana.
Jadi kita rutin membawa musik ke halaman perpustakaannya.
Lalu ya kita main aja gitu untuk anak-anak di sekeliling kampungnya dia.
Dan juga kita mengajarkan sedikit demi sedikit gitu kan.
Dan responsnya selalu positif. Mereka
Mereka selalu senang banget.
Waktu terakhir saya sampai bawa piano ke sana.
Sebelumnya mereka bahkan nggak pernah lihat apa itu piano.
Jadi mereka nanya, piano tuh apa sih? Seperti apa?

Sebenarnya di.
Apalagi kan Indonesia kita ya rata-rata orangnya sebenarnya kan secara alamiah itu seniman ya.
Harusnya lebih banyak lagi dan lebih ditumbuh kembangkan.
Tapi jumlah orkestra yang kita miliki itu sangat minim ya dengan jumlah penduduk.
Airin sendiri pendidikannya kan di luar kan.
Demikian juga kan Kevin.
Ini bagaimana ya kira-kira ke depan?
Atau apa yang harus lebih diberikanlah oleh misalnya pemerintah Indonesia.
Baik dari segi edukasi maupun kesempatan membangun concert hall.
Apa saja yang masih perlu dibenahi?
Supaya ini bukan sesuatu yang wow, luar biasa, tapi sudah memang bagian dari kebutuhan masyarakat.
Seperti di tempat tempat lain.
Itu fasilitas sangat perlu.
Karena untuk fasilitas itu.
Dana yang cukup besar.
Yang kalau misalnya kita sendiri juga kita harus mengurusi dana operasional gitu kan.
Lalu yang kedua, mereka dengan mendukung misalnya hadir.
Lalu menyambungkan antar dinas, mungkin ada program pariwisata itu kan bisa.
Program edukasi itu semua dihubungkan, itu juga bisa.
Jadi kita bisa masuk di setiap program-program mereka sebenarnya.
Dan itu menambah citra mereka gitu.
Mau dibawa ke mana Bandung Philharmonic Orchestra ini ke depan 5-10 tahun ke depan?
Mungkin lebih banyak perform, melakukan konser di luar Bandung.
Saya sih berharap tahun depan kita bisa konser di Jakarta dulu.
Di Jakarta dulu, Mbak.
Banyak saingan di Jakarta tapi untuk hall.
Tahun depan di Jakarta. Lalu sebenarnya ini kan belum full time.
Baru tiga konser besar setahun.
Pemain tidak mungkin mendapatkan biaya yang cukup untuk kehidupan sehari-harinya hanya dari 3 konser setahun.
Jadi harapan semua rekan-rekan di Bandung Philharmonic itu dalam 5 tahun kita bisa menjadi full time orchestra.
Idealnya berapa jumlah konser ya setahun supaya Bisa sustainable? Itu tergantung.
Supaya ini menjadi full time profesi yang jadi Kevin juga bisa tinggal di Bandung, nggak harus tinggal di Surabaya.
Atau nanti dia bikin sendiri juga di Surabaya.
San Diego Symphony Orchestra memainkan 3 konser seminggu.
Konser seminggu.
Singapore Symphony Orchestra memainkan tiga konser sebulan ya kurang lebih.
Jadi kurang lebih segitu.
Kita baru tiga kali setahun.
Irene, luar biasa.
Terima kasih, Mbak Desi.
Kevin juga luar biasa.
Masih di bawah 30 tahun, tapi prestasinya sudah bisa menjadi contoh.
Dan inspirasi.
Ya, inspirasi bagi kita semua.
Demikian Insight untuk episode kali ini.
Jangan lupa untuk saksikan Insight di lain waktu bersama saya Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye bye.